Bareskrim Polri memberikan petunjuk dan arahan ke Polda Jawa Barat dalam penanganan kasus pembunuhan Vina dan kekasihnya Eki oleh geng motor di Cirebon 8 tahun lalu.
Kepala Bagian Penerangan Umum Mabes Polri, Kombes Erdi Adrimulan Chaniago mengatakan kasus pembunuhan Vina dan Eki masih ditangani Polda Jawa Barat.
Terkait perkara ini, Bareskrim Polri selaku pembina fungsi telah memberikan petunjuk dan arahan demi tuntasnya kasus yang terjadi sejak 2016 lalu.
Saat ini, Saudara, penyidik Polda Jabar masih mencari tiga buronan pembunuh Vina dan Eki.
Polri ya, selaku pembina fungsi atau satuan kerja pembina fungsi yang terkait dengan.
Reserse, fungsi reserse ini telah melakukan atau memberikan petunjuk-petunjuk serta arahan.
Yang sering kita sebutkan sebagai jukrah terkait penyelidikan dan penyidikan yang sedang ditangani oleh Polda Jawa Barat dalam kasus tersebut.
Rudiana atau Eki, kekasih Vina yang juga menjadi korban pembunuhan geng motor di Cirebon 2016 lalu.
Meminta masyarakat Indonesia tak berasumsi dan dapat mendoakan agar tiga pelaku pembunuhan terhadap anaknya dapat segera ditangkap.
Ia pun menyatakan selama 8 tahun dirinya terus berupaya dan bekerja sama dengan polisi untuk mengusut kasus ini.
Saya mohon kepada seluruh warga negara Indonesia agar jangan membuat kami lebih sakit.
Eki adalah anak kandung kami yang mana menjadi korban daripada kelompok-kelompok yang kejam.
Saya tidak diam, saya terus berupaya dan bekerja sama dengan Reskrim.
Terbukti beberapa kita kami amankan.
Perjuangkan untuk dilakukan pengungkapan.
Kami cukup yang mengalami.
Agar seluruh Indonesia bisa mendoakan anak saya.